Jadi benar, Putri tenggelam di sungai.
Jadi beneran. Putri.
Udah tewas Putri udah metong.
Putri udah gak ada di dunia lagi.
Ini gak mungkin, ini gak mungkin, gak mungkin.
Mungkin Putri udah tewas.
Putri itu masih hidup ya, Dewa?
Putri masih hidup.
Tadi itu ya yang bantuin ibu cuci piring di dapur itu Putri, pasti Putri.
Jadi nggak mungkin, itu nggak benar.
Itu bukti-bukti apa itu gak benar.
Tante, itu nggak mungkin. Itu nggak mungkin.
Apa yang harus Putri lakuin?
Maka kamu akan membalas dendam kamu.
Dengan cara yang cantik.
Dan apa urusan lo sama Clara?
Kami menemukan potongan baju dan KTP milik istri Anda.
Kenal sama tante ini?
Kayaknya stresnya iya.
Saya yakin Putri ke sini.
Saya sih Putri ada di situ. Kurang kerjaan bingit.
Udah deh, udah deh.
Gak mungkin, gak mungkin bingit kuda di situ.
Capcus di sebelah sana. Capcus keburu.
Kehilangan jejak dia. Ayo capcus, capcus.
Pokoknya Putri nggak boleh cengeng. Putri.
Harus bisa hadapin ini semua. Putri harus.
Kuat.
Dan Putri harus balas dendam.
Atas kematian anaknya Putri.
Ya.
Dari PT Cakrawala sudah datang, Pak.
Beliau adalah investor utama kita di proyek properti ini.
Sekarang beliau sedang menunggu Bapak di ruang meeting.
Saya permisi dulu, Pak.
Saya dari PT Cakrawala.
Saya berharap kita bisa bekerja sama dengan baik.
Jadi begini, kebetulan karena bos saya, Ibu Halim.
Beliau masih di luar negeri.
jadi nanti setelah berjalan
Beliau akan kembali lagi sini.
Saya akan pastikan dia akan bertemu dengan Bapak.
Gimana kalau kita adakan syukuran untuk kerjasama kita ini?
Dan saat acara syukuran itu,
Jadi begini, soal tempat, lokasinya, acaranya seperti apa.
Silahkan Bapak atur aja.
Dari pihak saya akan mengikuti.
Saya suka itu.
Terima kasih banyak.
Aduh, Putri, Putri. Mana ya? Tante, kita kan udah cari di daerah sekitar sini, tapi takutnya nggak ketemu. Oh bener, kita kehilangan jejak. Aduh, aduh.
Kita keselisipan nih, Dewa. Aduh, gimana ya? Kok gak kelihatan sama sekali ya?
Coba sekarang gini aja.
Kamu ke kantor polisi.
Kamu bikin laporan ke mereka.
Kalau Putri gak metong.
Putri masih hidup.
Putri masih hidup.
Kasih tahu.
Lu mau ketemu sama gue?
Gak salah. Bukannya lo pernah bilang sama gue, lo gak mau ketemu lagi sama gue.
Kita ketemu di sana ya.
Dia bilang ada hal penting yang diomongin sama dia.
Ya udah kalau gitu tante ikutan ya.
Tante tahu bingit tuh ekspresi kamu kayak gitu.
Berarti mau ngomong nggak ya?
nah kan lo bisa nangiosin zijn tau
Lu jangan pernah nyari gue.
oleh itu kita orch
Gue. Ngerti? Jadi benar, Putri.
Tenggelam di sungai.

Sabar ya.
Ini gak mungkin, ini gak mungkin.
Mungkin Putri udah tewas.
Putri itu masih hidup ya, Dewa?
Putri masih hidup.
Tadi itu ya yang bantuin ibu cuci piring di dapur itu Putri, pasti Putri.
Jadi gak mungkin, itu gak bener.
Itu bukti-bukti apa itu gak benar.
Tante, itu nggak mungkin.
Itu nggak mungkin.
Bisa aja tuh pegawai yang lain.
Apa yang bilang Raja itu benar.
Itu mungkin pegawai lain.
kita kan belum cek
Dewa, sekarang gini ya, Dewa.
Yang peduli sama ibu tuh selama ini tuh.
Yang selalu mau bantuin ibu.
Yang nyuci piringnya.
Itu cuma.
Saya mau percaya sama tante.
Tapi setelah ngeliat bukti itu.
Itu buktinya nggak bener deh, Pak.
Itu bukti gak benar. Percaya, percaya sama tante, percaya sama tante.
Putri masih hidup, Putri masih hidup.
itu gak bener
Sekarang saya mau ngadain tahlilan pengajian untuk istri saya.
Lo gak suka ngelakuin sesuatu.
Karena sampai terakhir Putri meninggal.
Paham kan?
Putri Bawa meninggal.
Percaya sama ibu.
Percaya Putri belum meninggal. Udah, oke.
Ibu itu Putri.
Minta maaf buat apa?
Tadi aku ke tempat ibu angkat aku.
Dan aku kasihan lihat ibu.
Dan aku bantuin ibu untuk cuci piring.
Aku kepergok sama ibu dan Dewa.
Tapi untung aku lolos kok.
Karena aku udah gagalin semua.
Yaudah kalau gitu lo.
Lo tunggu sini aja.
Biar gue yang ngilangin jejaknya.